Hujan deras mengakibatkan banjir di dua desa di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Selain merendam rumah warga, banjir juga memutus akses jalan.
Hujan deras mengakibatkan tiga sungai yang mengalir di Rawa Pening meluap dan mengakibatkan banjir di rumah warga.
Dua desa yang terdampak adalah Desa Rowo Ganjar di Kecamatan Banyubiru dan Desa Rowosari di Kecamatan Tuntang.
Ketinggian banjir rata-rata mencapai 1 meter.
Akibatnya, aktivitas dan akses jalan bagi warga terganggu.